Saat ini salah satu gaya arsitektur dan desain interior yang banyak menyita perhatian adalah gaya Japandi.
Gaya Japandi memadukan budaya timur dan barat, yakni Jepang dan Skandinavia.
Japandi itu kan dari Japanese sama Scandinave, dari Wabi Sabi.
Wabi sabi itu stylenya Jepang yang ke arah keindahan dan estetik.
Kalau yang Scandif itu.
Dari legum itu estetik juga.
Hygiene itu keselarasan.
Pada dasarnya tuh benang merahnya tuh sama.
Mereka sama-sama membawa warna pada desain konsep itu netral.
Sesuatu yang netral, sesuatu yang humble gitu ya.
Kalau yang Skyndave juga dia warna-warna netral.
Tetapi perbedaannya itu yang satu agak padat.
Yang Japanese itu agak padat desainnya.
Kalau yang Scandiv itu lebih slim.
Lebih cungkring kalau kita nyebutnya gitu.
Menurut Dimas, gaya Japandi mengusung filosofi kesederhanaan.
Sejumlah karakteristik rumah Japandi.
Termasuk pemilihan material.
Bangunan dan furnitur yang mentah seperti kayu atau semen ekspos.
Gaya Japandi juga menggunakan palet warna netral seperti putih, krem, abu-abu, atau warna pastel.
Karakteristik lainnya adalah menghadirkan unsur alam dalam rumah.
Lewat konsep hunian indoor outdoor atau menempatkan tanaman hijau dalam ruangan.
Japandi ini menurut saya sih memang paling enak dikonsepkan ke residensial.
Kenapa? Karena kita udah hectic ya.
Kita udah hectic kerja di luar, aktivitas di luar.
Kita maunya kan sampai rumah kita tenang, and then healing di rumah bisa.
Jadi dengan warna-warna yang tone, terus material-material kayak misalnya kayu, rotan itu kan warm ya.
Psikis kita tuh akan terasa lebih warm.
Jadi saya rasa itu mengapa orang-orang mengambil.
Gaya seperti itu sekarang.
Untuk melihat keindahan dan ketentraman rumah gaya Japandi secara langsung,
Kami mengunjungi rumah milik pasangan inspiratif, Lukman dan Ida.
Yang berlokasi di Jakarta Timur.
Apa kabar? Halo Mbak Carmen, pagi-pagi udah sampai.
Yes, sejuk banget rumahnya.
Oke, Mas Lukman, ini benar-benar beda dari yang lain.
Ini pertama kalinya jujur aja saya ke rumah yang mengusung tema atau gaya Japandi. Oh, oke. Boleh.
Tolong jelaskan sedikit sebenarnya kenapa sih Mas Lukman dan Mbak Ida memilih gaya Japandi?
Ya, Japandi itu kan sebenarnya fokus di natural and understated luxury ya.
Dia menggunakan kayu-kayu asli gitu sebagai furniture maupun struktur bangunan.
Dan juga dia itu mengedepankan kenyamanan ya, over keindahan.
Dan menurut kami sih itu yang paling penting.
Yang penting selama kita merasa comfortable di rumah.
Keindahan itu akan muncul sendiri kok.
Jadi enak aja gitu di rumah.
Hunian sejuk Lukman dan Ida berdiri di lahan seluas 250 meter persegi dengan luas bangunan

Mereka mulai menempati rumah ini pada tahun
2019 setelah proses desain dan pembangunan kurang lebih satu tahun.
mas lukman dari sepelihara dari dua ribu sembilan belas setelah proses desain dan pembangunan kurang lebih satu tahun
nah satu lagi yang mungkin membuat adem tuh warna atau color palette yang ada di rumah ini ya mas lukman

Di dalam rumah temboknya juga semen expose, lalu juga banyak elemen kayu.
Bisa tolong jelaskan sedikit material apa saja yang Anda gunakan di rumah ini?
Iya, benar Mbak Kamel. Jadi emang tujuannya emang merasa natural ya. Jadi kalau kita lihat
Rumah itu makin itu, kalau dari kami ya, makin itu raw, makin itu mentah, itu kita merasa lebih.
Comfortable, jujur. Jadi bukan yang harus dicat gitu ya. Nah, kenapa kita akhirnya pilih semen expose?
Karena di situ memang ada nuansa ketidaksempurnaan, di mana ya nggak rata, lalu ada retakan sedikit.
But then that's life gitu kan. When we come home, terus kita lihat rumah kita seperti ini apa adanya.
I think that is a value yang kita nggak dapatkan kalau rumahnya sekedar dicat biasa. Lukman dan
Ida menggunakan material kayu jati dan semen poles untuk fasad dan interior rumah. Menurut
Mereka, perawatan tembok dan lantai mudah. Cukup menggunakan anti rayap pada kayu dan melakukan
Pemolesan berkala setiap 3 tahun.
Saat mengisi rumah, Lukman dan Ida memilih furnitur yang unik dan fungsional untuk menambah karakter.
Dalam rumah. Mas Lukman, kalau saya lihat dari tadi di lantai 1, lantai 2, sepertinya semua kursi
Yang ada di rumah ini tuh mismatch, tidak ada yang sama. Iya, nggak ada dua yang sama, semua beda-beda semua. Iya. Sengaja.
Dibuat seperti itu ya berarti ya? Iya, betul betul. Jadi memang kita itu kan tadi ya pengennya tuh merasa comfortable.
Di rumah. Dan menurut kami yang namanya spontaneity itu something yang bisa menghubungkan kita sama.
Rumah itu lebih dekat. Kenapa? Jadi it's uniquely our home. Meski setiap furnitur dalam rumah memiliki
Bentuk yang berbeda, interior hunian Lukman dan Ida tetap terasa selaras. Yang penting kalau gaya Japani.
Itu satu ya, kedepankan nuansa naturalnya. Jadi jangan pakai warna-warna yang tidak natural. Itu aja sih sebenarnya Mbak Kari.
Jadi selama desainnya itu tetap mengedepankan warna kayu natural ataupun warna-warna.
Earth tone dan juga warna-warna netral seperti hitam, putih, itu menurut saya masih bisa membuat
Gaya Japandi-nya kelihatan. Desain gaya Japandi adalah konsep yang fokus pada kesederhanaan.
Kenyamanan, dan elemen alami. Tak hanya rapih dan bersih, gaya Japandi yang sederhana dan
Multifungsi juga tak akan lekang dimakan zaman. Karmel Mursalim, Fajar Bolivia, Jakarta.